Dalam sidang lanjutan di Pengadilan Negeri Jakarta Barat pada Kamis pagi,
Mantan Kepala Polda Sumatera Barat Teddy Minahasa Putra.
Membacakan sendiri pledoi atau nota pembelaannya di depan majelis hakim di ruang sidang.
Teddy Minahasa menyebut tuntutan JPU sangat berat dan tidak mencerminkan keadilan.
Teddy Minahasa meyakini ia terseret kasus peredaran narkotika.
Karena memang dijebak, ia menceritakan beberapa hal yang dinilai janggal.
Teddy kembali mengungkit saat ditangkap sama sekali belum diperiksa.
Penetapan status tersangka hanya berdasarkan keterangan terdakwa lain.
Dan bukti percakapan di WA bukan dari ponselnya.
Ia juga mengatakan saat ditangkap tidak ditemukan sabu-sabu.
Melainkan di tangan tiga terdakwa lain.
Teddy yang pada November tahun ini berusia 53 tahun mengaku.
Memang ditargetkan hukuman mati oleh tim JPU.
Semua tuduhan dengan cara rekayasa dan konspirasi terhadap diri saya pada kasus ini.
Hanyalah testimonium di auditu.
Yang tidak dapat dibuktikan sama sekali oleh penyidik maupun oleh jaksa penuntut umum.
Seharusnya ada upaya pembuktian secara konkret terlebih dahulu.
Jika jaksa penuntut umum menarik saya dalam kasus ini.
Paling tidak terdapat kecukupan alat bukti tentang penukaran sabu dengan tas tersebut.
Dan didukung dengan fakta lain tentang.
Kapan dilakukan, di mana penukaran dilakukan.
Siapa yang melakukan, dengan cara bagaimana melakukannya.